Ini adalah salah satu tempat makan atau tempat nongkrong yang memiliki keunikan khusus di kawasan Tangerang Selatan.
Yakni dengan mempekerjakan karyawan dengan penyandang disabilitas.
Bagi Mario Gultom, founder Sunyi Cafe, penyandang disabilitas memiliki akses serta kesempatan yang terbatas untuk bekerja di publik.
Berangkat dari fenomena inilah, Mario membangun ide bisnis berdasarkan isu sosial atau yang dikenal dengan istilah sociopreneur.
Kafe ini berhasil menarik ribuan pelamar calon karyawan penyandang disabilitas pada awal pembukaannya tahun 2009.
Kini seiring dengan perkembangan bisnis makanan dan minuman atau yang dikenal dengan bisnis food and beverage,
Mario sudah memperkerjakan puluhan karyawan yang banyak di antaranya tuli.
Menurutnya, selain menikmati makanan dan
Minuman, para pelanggan yang ke sini mendapatkan pengalaman baru dalam berkomunikasi dan bersosialisasi.
Ternyata kita cuma butuh satu langkah untuk mengetuk pintu hati dan kita bisa membuka pintu hati kok.
Sampai sekarang customer tuh semuanya baik banget.
Semua customer bangga sama mereka dan bahkan customer temenan sama mereka.
Bahkan ada loh kayak misalnya kita punya karyawan pulang kerja main Mobile Legends sama customer, nonton bareng dulu ya sebelum PPKM ya.
Ya, itu menjadi sebuah apa ya, sebuah semangat buat saya. Ternyata sebenarnya Indonesia siap menerima disabilitas.
Memberi kesempatan kepada penyandang disabilitas berkontribusi juga terlihat di Bandung, Jawa Barat.
Sri Ayu Astuti atau biasa dipanggil Cici, sejak Desember 2020 resmi menjadi seorang barista.
Meninggalkan pekerjaan lamanya sebagai tukang pijat tunanetra yang telah digelutinya selama 3 tahun,
Cici kini menyibukkan diri di balik

Merupakan salah satu barista tunanetra yang bekerja di Cafe More.
Kafe dengan karyawan penyandang disabilitas netra yang terletak di Jalan Pajajaran, Kota Bandung.
Ya senang aja, jadi alhamdulillah ada keterampilan lain khususnya buat wanita disabilitas sensorik netra.
Ya mudah-mudahan ya yang lain juga bisa mengikuti gitu.
Cafe More mulai berdiri sejak Desember 2009.
Kafe ini didirikan Balai Sosial Wyataguna bekerjasama dengan lembaga non-profit asal Korea Selatan,
Yang merupakan bagian dari pelatihan barista dan manajemen kafe, khususnya untuk penyandang tunanetra.
Sama dengan kafe pada umumnya, menu yang disajikan beragam.
Mulai dari berbagai jenis olahan kopi hingga minuman lainnya.
Semuanya dibuat langsung oleh barista penyandang disabilitas netra di kafe ini.
Skill ya, pelatihan vokasi.
Dia punya semangat untuk bisa mandiri dan dia bisa keluar dari situasi-situasi persoalan sosial ekonominya.
Sejak dimulai pada Juni 2019, sudah ada 21 penyandang tunanetra yang mendapatkan kesempatan berlatih menjadi barista.
Sebagian bahkan telah membuka usaha sendiri atau bekerja di kafe.
Tim Liputan CNN Indonesia.